Inilah sosok Ajun Komisaris Polisi Muhammad Mukid, Kasat Narkoba Polres Jombang, Jawa Timur, yang selain piawai menangani sejumlah kasus narkoba, juga memiliki darah seni.
Lagu terbarunya berjudul Ibuku menjadi karya spesial yang diciptakan khusus untuk mendiang Ani Yudhoyono.
Lagu ini dibuat Mukit dalam waktu sebulan sebelum istri Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono itu wafat.
Baginya, Ani Yudhoyono adalah sosok perempuan yang mampu menginspirasi, kuat, tegar, dan setia mendampingi SBY dalam suka maupun duka hingga akhir hayatnya.
Supaya lagu ini bisa dinikmati oleh masyarakat, mengandung pesan-pesan tentang nasihat pada masyarakat, makanya kita menggunakan figuran seorang ibu yang benar-benar di situ memberikan inspirasi kepada kita semua.
Makanya kita menggunakan video klipnya Ibu Ani.
Karena Ibu Ani itu.
Sebagai ibu negara, sekaligus sebagai ibu negara, dia juga sebagai sosok seorang ibu yang istilahnya setia, ya, penuh karismatik, mendampingi seorang suami, baik dalam suka maupun duka.
Muki tak menyangka karyanya mendapat sambutan positif di masyarakat dan di media sosial.
Bahkan, ia mendapat apresiasi langsung dari keluarga besar Susilo Bambang Yudhoyono.